Gempa tektonik kembali mengguncang wilayah Sukabumi, Jawa Barat pada Kamis pagi dengan kekuatan 5,8 magnitudo.
Gempa mengakibatkan kepanikan warga.
Namun hingga Kamis siang, berdasarkan laporan BPBD Kota Sukabumi belum ada laporan kerusakan.
Gempa bumi yang mengguncang wilayah Sukabumi, Jawa Barat pada pukul 7.50 lebih 57 waktu Indonesia Barat Kamis pagi.
Berkekuatan 5,8 magnitudo membuat panik warga.
Dari rilis yang dikeluarkan BMKG, guncangan gempa yang terjadi selama 3 hingga 4 detik gempa bumi ini merupakan gempa tektonik.
Yang memiliki parameter dengan magnitudo M5.
Epicentrum gempa bumi tepatnya berlokasi di darat wilayah Sukabumi dengan kedalaman 122 km dan tidak berpotensi tsunami.
Kini pendataan kerusakan bangunan dan korban jiwa akibat guncangan gempa.
Magnitudo masih terus dilakukan. Sementara warga pun diminta oleh BPBD untuk tidak panik dan tidak terprovokasi oleh berita bohong yang beredar.
Berdasarkan rilis dari BMKG, tadi gempa tersebut berkekuatan 5,8 magnitudo, 22 km arah tenggara Kota Sukabumi dengan kedalaman 112 km.
Tadi kami rasakan 3-4 detik guncangannya.
Bisa dilihat dari
Air yang di aqua dalam dispenser itu bergoyang.
Dan terpantau masyarakat keluar ya ke jalan, turun ke jalan.
Mungkin yang di teman sekolah, yang di sekolahan juga keluar dari ruang kelas dan berkumpul di area titik kumpul.
Ada gempa susulan, Pak?
Rilis dari BMKG pada pukul 8 lebih 3 menit itu ada gempa susulan.
Dengan kekuatan 3 magnitudo, namun itu tidak kami rasakan.